Ya, masih dari seputar Natal dan Tahun Baru. Sambut Natal, Sinterklas berkeliling pusat perbelanjaan di Surabaya.
Untuk membagi-bagikan permen kepada anak-anak pengunjung mal.
Sinterklas juga ramah untuk diajak berfoto bersama.
Surabaya. Ikon perayaan Natal ini hadir untuk membagi-bagikan keceriaan Natal kepada anak-anak pengunjung mal berupa ratusan permen yang berwarna merah putih. Satu persatu anak-anak ini didatangi dan diberikan hadiah permen oleh Sinterklas yang ramah.
Tak jarang, sejumlah anak-anak yang datang bersama keluarganya.
Mengajak mereka untuk berfoto bersama Sinterklas dan Piet Hitam yang membagi-bagikan permen ini.
Mereka mengaku senang dengan keramahan Sinterklas, terutama saat mereka mendapatkan hadiah permen.
Ini tadi dapat apa dari Sinterklas?
Seneng nggak tadi jalan-jalan dapat hadiah dari Sinterklas? Iya. Hah?
Ini lagi liburan sekolah.
Jalan-jalan sama siapa aja ini?
Ngapain aja selain dikasih permen, ngapain aja sama Santanya?
Yang berfoto, ada yang foto.
Jawab pertanyaan, suka ya?
Karakter Sinterklas sengaja dihadirkan untuk memberikan keceriaan pada anak-anak pengunjung mal.
Khususnya di Metro Department Store ini.
Para orang tua juga bisa memberikan kejutan dengan memberikan hadiah melalui Sinterklas.
Untuk diberikan lagi kepada sang anak.
Tentu dengan adanya foto bersama dengan Santa ini.
Anak-anak khususnya bisa merasakan ikut berbahagia.
Khususnya buat saudara kita yang Kristiani.
Supaya lebih kepada mengedukasi bahwa berbahagia dengan keluarga.
Sinterklas ini akan ada terus hingga perayaan Natal tiba untuk memberikan keceriaan kepada anak-anak.
Wahyu Pratama, Surabaya.